Pak, kamu harus makan. Makan dong yang banyak, Pak.
Pahit, Bu. Iya, tapi harus dipaksakan, Pak. Nggak enak, Bu. Ya, sedikit aja, Pak.
Dipaksakan. Sudahlah, Bu, nggak enak. Sekali minum obatnya ya, Pak. Pak, sebaiknya kita ke dokter aja ya. Kita jual gelang ini, Pak. Sebaiknya jangan, Bu.
Itu kan satu-satunya barang berharga milik kamu.
Lagi pula kita tidak punya barang apa-apa lagi selain barang itu.
Kan lumayan buat menyambung hidup kita ke depan.

Arfan, kamu tega melakukan semua ini, Arfan.
Kita harus sabar, Bu.
Kartu gue menang lagi.
Eh, Pan, berani lu datang kemari.
Punya modal lo?
Mana berani dia turun.
Dia kan udah gak punya modal.
Eh, jangan salah.
Gue punya ini sekarang.
Ini modal baru buat gue.
saya mau main sekarang
Lo. Bos kita main. Ayo, pasang kartunya cepetan. Semangat nih gua. Cepetan.
Buka pintunya.
Lama banget sih.
Apa? Kamu ini keterlaluan ya?
Aku ini ibu kamu.
Mana rasa hormatmu pada orang tua?
Orang tua macam kamu tidak pantas untuk dihormati.
Apaan sih ribut-ribut?
Sebaiknya kamu pergi dari rumah ini.
Bapak dan ibu yang harusnya pergi dari sini.
Rumah ini jadi sumpek diisi orang sakit-sakitan seperti kalian.
Pergi dari sini.
Dasar gak ada pendidikan kamu.
Pendidikan kamu bilang?
Kapan saya dapat pendidikan yang baik dari kalian?
Sejak kecil, saya tidak mendapat pendidikan yang baik dari kalian.
Buat apa saya berbuat baik sama kalian?
Bapak pergi dari sini.
Ibu harus sabar. Ya Allah.
Kami, ya Allah. Saya lagi kalah nih, Bu. Baik.
Masuk. Jangan, jangan, jangan.

orang tua macam kamu tidak patah untuk dihormati
Kami sudah tidak tahan dengan perilaku mereka, ya Allah.
Dosa seorang anak adalah dosa kedua orang tuanya juga.
Apakah kalian tidak menyadari bahwa apa yang dilakukan anak-anak kalian adalah perbuatan kalian juga?
Anak adalah cerminan kedua orang tuanya.
Gua menang lagi.
Pokoknya nyerocos terus kita.
Kita menang.
Kita bantu.
arpan mau ke sekolah bu
Bu. Bu.
Bu. Bu. Apa sih? Arpan mau sekolah, Bu. Arpan belum bayaran. Enggak ada bayaran-bayaran.
Kalau nggak bayaran, Arpan dan Arpin nanti bisa dikeluarkan dari sekolah, Bu.
Lebih baik kalian gak.
Ganggu aja. Ibu nih pusing. Ayo sana pergi. Tapi Bu, apalagi sih? Aduh, ada apa sih ini? Berisik tahu.
Arpan dan Arpin minta uang bayaran sekolah, Pak.
Bukannya kemarin sudah bayaran kamu?
Tapi masih 4 bulan lagi, Pak.
Ah, sudahlah. Lebih baik kalian gak sekolah saja.
Guru kalian itu mau mengajar mau cari duit sih?
Sudah sana pergi. Ganggu aja.